Media memiliki peran penting dalam agenda Pilkada serentak 2020 yang akan digelar pada Desember mendatang.
Ya, meski tetap digelar di tengah pandemi COVID-19,
Insan pers memiliki sejumlah protokol kesehatan yang wajib diterapkan dalam menjalankan tugas.
Melalui diskusi virtual yang diselenggarakan oleh Aliansi Jurnalis Independen bersama dengan Bawaslu RI. Kesempatan ini. Silakan Bapak Prit, kita
Perludem dan epidemiolog Universitas Indonesia dalam tajuk.
Media dan Pilkada antara Peran Kritis dan Ancaman Infeksi.
Sejumlah narasumber memaparkan pentingnya peran media dalam menjalankan kewajiban fungsi pers.
Sebagai pilar keempat dalam demokrasi dan dilemanya dalam menghadapi masalah kesehatan di tengah pandemi COVID-19.
Apalagi kontestan dalam pilkada serta masyarakat masih cenderung abai dalam penerapan protokol kesehatan selama masa kampanye. Kalau kita melihat ke belakang sebenarnya, ini kan putra Presiden Jokowi juga mendapatkan positif.
Anggota Bawaslu Frits Siregar pun menyebutkan bahwa dalam seminggu masa kampanye,
Bawaslu telah memberikan 70 surat teguran pada 40 kabupaten kota yang menggelar pilkada serentak karena dianggap tak mematuhi protokol kesehatan.
Karena itu, Frits menyebutkan bahwa diperlukan atensi media dalam pelaksanaan Pilkada 2020 untuk ikut mengawasi jalannya protokol kesehatan dalam pilkada.
Sekjen Aji Revolusi Riza pun menyepakati hal itu dan menyebutkan bahwa jurnalis memiliki tugas penting dalam memberikan edukasi kepada masyarakat.
Di tengah proses pilkada ini.
Karena itu Aji telah bekerja sama dengan sejumlah pihak untuk membentuk protokol kesehatan bagi jurnalis.
Dan telah dikampanyekan ke perusahaan media untuk menjaga jurnalis agar tetap bekerja dengan kritis dalam Pilkada.
2020. Tanpa terasa sudah molor persis.
Pilkada itu tetap dilaksanakan di Desember, berarti sampai Desember para jurnalis ini akan berhadapan langsung dengan kondisi-kondisi di lapangan.
Serentak itu nanti di pemungutan suaranya itu Desember 2020, berarti kita masih akan berhadapan dengan sejumlah tahapan.
Yang masih memungkinkan berlangsungnya pengumpulan massa secara fisik dan mengabaikan protokol kesehatan jaga jarak.